Aku
dia akan beruntung sekalipun
Kidul. Benar.
Siliwangi berhasil mendapatkan giok 10.
Itu sekaligus dia akan melemah, tak berdaya.
Waktu kematian Siliwangi telah tiba.
Wahai penguasa alam kegelapan.
Dulur-dulur aing ti kaler, ti wetan, ti kidul.
Hadir sing jadi saksi, saksi, saksi.
Palu iblis dan pedang setan diturunkan.
Wahai penguasa kegelapan.
Wahai, hadirkah rohani yang
Aku.

wahai penguasa di dalam kegelapan
Aku
Sebenarnya apa yang kamu inginkan?
Sudah kukatakan kepadamu.
Kita akan menikah di Sukamana.
Untuk apa kamu ingin menikah denganku?
Kamu sama sekali tidak mencintaiku, Yudhakara.
Justru kamu hanya memperalatku saja dengan cinta palsumu itu.
Dan hanya ingin membalas dendammu kepada Rai Kian Santang.
Kita akan menikah.
Dan hidup bahagia.
Karena aku tahu.
Kau pasti akan melahirkan raja-raja di Tatar Pasunda.
Kita semua tidak ada yang tahu apa yang akan terjadi di masa depan.
Kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yudhakara.
Aku percaya dengan ramalan itu.
Mau tidak mau.
Kau harus menjadi istriku nih, Mas.
Tidak, Yudhakara.
Jangan lakukan itu.
Aku sudah membebaskan raimu.
Kau penuhi janjimu itu.
Kau seorang kesatria.
Yang tidak akan mengingkari janjimu itu.
Aku salah menilaimu.
Mas. Baiklah.
Aku akan tepati janji.
Membenciku.
aku akan menangkapmu
aku akan tepati janjiku
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Raden.
Raden, jangan menatap matanya.
Nanti Raden jadi patung.
Lepaskanlah ayahandaku.
Atau ayahmu akan mati.
Aku akan menyerah.
Apa yang terjadi padaku?
Kenapa aku udah di kamar?
Nyawa Rai dalam bahaya.
Aku harus segera melindunginya.
Apa yang terjadi dengan Rai Subanglarang?
Kenapa semuanya berkumpul di sini?
Apa yang terjadi?
Tenanglah, Gusti Ratu.
Keadaan Nyimas Ratu Subang Larang.
Di dalam, Prasini sedang berusaha.
Aku ingin masuk.
Tapi Yunda tidak boleh masuk.
Karena akan mengganggu.
Proses pengobatan yang sedang dilakukan Prahasini.
Dan itu akan berpengaruh.